Potensi suara yang cukup besar membuat setiap partai politik berupaya untuk meraih suara kaum milenial dengan berbagai cara.
Salah satunya adalah Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan yang meluncurkan tagline dan produk yang ditujukan bagi pemilih dari kalangan anak muda.
Dari 185 juta daftar pemilih tetap tahap pertama yang dirilis Komisi Pemilihan Umum, 40% di antaranya merupakan pemilih dengan rentang usia di bawah 40 tahun.
PDIP berupaya mengambil suara di ceruk tersebut dengan meluncurkan tagline Kerja Kita Kerja Indonesia sesuai dengan slogan Kerja, Kerja, Kerja yang diusung Presiden Joko Widodo.
Selain itu, PDIP juga memiliki sejumlah program untuk menyiapkan anak muda masuk ke dalam sistem kepemimpinan daerah dan nasional.
Ya tentu saja. Jadi apa pun proses politik menyiapkan kepemimpinan generasi ke depan, proses politik kepemimpinan Pak Jokowi Kiai Ma'ruf menyiapkan bagaimana generasi.
Milenial bisa menjadi pemimpin-pemimpin Indonesia Raya ke depan.
PDI Perjuangan kokoh dalam jalan kebudayaan.
Kami begitu respect dengan patriotisme, rasa cinta kepada tanah air. Asian Games menunjukkan bagaimana nama harum bangsa dikibarkan bersama-sama.
Dan di situlah seharusnya di dalam kampanye ini semua menyampaikan hal-hal yang positif tentang bangsa dan negara.
Tidak ada boleh satu warga pun yang di dalam kampanye menyampaikan hal yang memecah.
Belah bangsa karena gotong royong persatuan nasional ini adalah tugas kita bersama.
Kirana Larasati, aktris yang menjadi salah satu calon anggota legislatif muda yang diusung PDIP, menyatakan partai berlambang banteng ini akan banyak mengenalkan anak muda dengan proses politik.
Melalui workshop dan program yang sesuai dengan keinginan anak muda.
Kita ini mau mengenalkan lebih secara akrab lagi, lebih friendly lagi nih ke kaum milenial.
Partai politik itu apa sih? Berpolitik itu gimana sih? Keseruannya di mana? Artnya di mana?
Karena kita ini bukannya serius-serius aja yang kan sekarang kan kesannya kalau untuk di pemuda, di millennials itu kan momok.
Kayak, aduh, berat banget sih ngomongin politik. Sedangkan sebenarnya politik itu bisa fun, bisa menyenangkan.
Jadi kita bikin acaranya selalu salah satunya adalah acara fashion seperti ini.
Ya memang ini kan namanya kulit ya, dengan pakaiannya seperti apa, dandanannya kayak gimana.
Tapi dengan ketertarikan di luar, itu bisa menambah lagi ketertarikan untuk di dalam.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan berharap efek ketokohan Presiden Joko Widodo serta program dari para calon anggota legislatif muda.
Akan memenangkan PDIP pada pemilu legislatif 2019.
Angga Putra, Jakarta.